Akan bergabung lagi dengan koresponden kami, rekan kami yang ada di
Oh, nampaknya ada Sira Prayuna, Ketua Tim Hukum pasangan Ahok Jarot.
Kita akan langsung bergabung dengan Rumah Lembang untuk mendengarkan pernyataannya. Saya kira itulah
Yang bisa saya sampaikan dari pandangan beliau.
Terkait dengan pandangan dan pertanyaan berbagai pihak.
Apakah tim hukum atau Pak Basuki ini akan melakukan pra-peradilan?
Saya sampaikan dengan tegas bahwa kami tidak akan melakukan langkah hukum pra-peradilan.
Salah satu alasan kenapa tidak pra peradilan? Kenapa tidak pra peradilan, Pak?
Karena begini, pra peradilan itu adalah sebuah mekanisme yang menguji terhadap due process of law.
Proses penegakan hukum.
Dalam arti apakah syarat formal dari seseorang yang ditingkatkan.
Statusnya dari penyelidikan menjadi penyidikan ini.
Sudah memenuhi asas-asas hukum pidana dalam ini KUHP atau tidak.
Saya ini orang yang terlibat secara langsung.
Di dalam mengawal proses dari penyelidikan berupa pemeriksaan.
Baik itu terhadap diri Pak Basuki Cahayapurnama maupun saksi-saksi dan ahli.
Serta mengikuti dengan seksama.
Dalam proses yang panjang gelar perkara dilakukan kemarin.
Dan barusan saya sudah berkomunikasi kepada beliau.
Dan tentu pandangan kami dan beliau sependapat.
Bahwa kita tidak akan mengajukan pra-peradilan untuk menyikapi penetapan status Pak Ahok menjadi tersangka.
Jangan dipaksa-paksa pula awak ini.
Dari Mabes Polri sendiri kan penetapan tersangka itu kan dari.
Gelar perkara tadi kan suaranya tidak bulat katanya, Pak.
Artinya kan ada celah sebenarnya.
Sekarang kan gini.
Kalau bulat dan tidak bulat biasa.
Apa yang sudah kita dengar bersama.
Melalui Pak Kabareskrim.
Telah ditingkatkan menjadi dik.
Dan statusnya sudah menjadi tersangka.
Kami ini tidak mau berpolemik terus-menerus.
Kami ingin melaksanakan hak konstitusional kami.
Dalam rangka untuk memenuhi kewajiban konstitusional Pak Ahok.
Guna memenuhi hak-hak warga.
Yang setiap hari Anda bisa saksikan.
Datang meminta pandangan.
Konsultasi.
Mengadukan berbagai masalah.
Pak Ahok lebih fokus.
Menjawab berbagai dinamika.
Kebutuhan masyarakat DKI Jakarta.
Terus langkah ke depannya apa Pak konkretnya? Apa?
Langkah ke depannya tentu kami akan mempersiapkan.
Itu tadi pernyataan dari kuasa hukum.
Sira Prayuna yang menegaskan sekali lagi.
Meskipun sudah ditetapkan.
Ahok menerima keputusan ini pertama.
Dan kedua, tidak akan melakukan proses hukum lanjutan.
Maksud saya adalah.
Tidak akan melakukan proses pra peradilan.
Terkait penetapannya sebagai status tersangka.